Saya dokter, mama saya baik-baik aja kan? Maaf, Mbak. Bu Farah harus segera dioperasi. Kenapa mama saya harus dioperasi, dokter? Memangnya mama saya sakit apa? Bu Farah. Halo, selamat malam. Selamat malam. Oh ya, ini kenalin, ini anak bungsu tante namanya
Tahun. Harusnya Kak Fadil berkumpul bersama keluarga.
Lagi pula kan Kak Fadil juga kedatangan tamu. Pasti mereka kecewa kalau nggak ada Kak Fadil. Mila. Kak, nggak apa-apa kok. Mila.
aduh alena tante minta maaf ya
tante nggak tahu jadinya seperti ini alena
Jangan nih, nggak apa-apa kok, Kak. Enggak, Mila. Aku mau tetap di sini. Aku
Mau nemenin kamu nungguin mama kamu. Tapi Kak, Tenang aja ya. Nanti kalau mama kemarin.

Mila. Tante, Alena pulang dulu ya. Soalnya Alena
Masih banyak kerjaan di
Kantor. Aduh, Alena, Tante minta
Memang belum waktunya saya ketemu sama Fadil. Lain kali ya, Tante. Ya, makasih Alena. Makasih ya, sayang ya. Iya, sama-sama Tante. Om, Mari. Ya. Maaf ya. Ana, Indi. Mari, selamat malam semuanya.
Itulah Mama selalu bertindak terlebih dahulu tanpa berpikir panjang.
Apa gunanya mempertemukan Alena dengan Fadil?
Fadil sudah ada Kamila, Ma.
Semua orang tua mau yang terbaik untuk anaknya.
Dan Mama tahu Alena yang terbaik untuk Fadil.
Saya sudah menggugurkannya.
Sesuai dengan keinginan ibu kamu, kan?
Saya pun tidak menginginkan kehadiran kamu sekarang.
Karena sekarang saya sudah menikah.
Aku masih tidak percaya, Farah.
Aku masih tidak percaya kamu menggugurkannya.
Aku.

Tapi ini salahku.
Aku yang membuat kamu menempuh jalan seperti itu.
Ibu lihat dari tadi kamu ngelamun.
Terus, apa sih yang kamu lamunin?
Jangan kamu bohongi ibu.
Ibu akan tahu kalau kamu bohong.
Tadi waktu.
Ibu ke toilet di rumah sakit.
Iya, ada apa?
Harus bertemu dengan Farah, Bu.
Apa? Kamu bertemu perempuan itu?
Terus kamu bicara dengan dia?
Terus dia bagaimana?
Dia masih seperti dulu?
Dia menuntut kamu untuk bertanggung jawab.
Bu, tidak seperti yang Ibu kira.
Farah berkata pada Haris, Bu.
Dia sudah menggugurkan kandungan.
Jadi semua itu.
Karena sikap ibu yang keras membuat Farah tertekan.
Karena sikap ibu membuat Farah menjadi seorang pembunuh.
Dia tega membunuh anak kandungnya sendiri, Bu.
Farah membenci Haris, Bu.
Dia pikir Haris mencampakkannya.
Padahal kenyataannya tidak seperti itu kan, Bu?
Dan ibu tahu yang sebenarnya.
Ya sudahlah, Haris.
Kamu nggak usah pikirkan lagi kejadian itu.
Itu kan sudah 20 tahun yang lalu.
Gak segampang itu, Bu.
Tidak segampang itu.
Kalau ibu pikir 20 tahun bisa mengubah segalanya.
Ternyata perempuan itu jadi menggugurkan kandungannya.
Baguslah kalau begitu.
Aku jadi tenang.
Dan dia tidak berhak lagi mendekati Haris.
Dokter, bagaimana kondisi mama, dokter?
Dokter, gimana keadaan mama saya, dokter? Mama saya baik-baik aja kan?
Bu Farah harus segera dioperasi.
Kenapa mama saya harus dioperasi, dokter?
Bu Farah mengalami pendarahan di kepala.
Mila perhatiin wajah mama pucat ya.
Mama juga makin kurus.
Mila, Mama nggak kenapa.
Memangnya kamu mau Mama sakit?
Kenapa bisa terjadi, dokter?
Kenapa mama saya bisa mengalami ini, dokter?
Pendarahan ini akibat cedera yang dialami Bu Farah beberapa waktu yang lalu.
Masya Allah.
Lalu sudah seberapa parah pendarahannya, dok?
Sudah cukup parah, Dokter Fadil.
Pendarahannya sudah sangat menyebar.
Terus dokter, kapan mama saya bisa operasi? Kapan, dokter?
Operasinya akan dilaksanakan setelah Bu Farah sadar.
Tapi dokter, setelah selesai operasi mama saya bisa sehat lagi kan dokter?

Tolong jawab, setelah selesai operasi mama saya bisa baik-baik lagi kan, dokter?
Mama bisa sehat lagi kan, dokter?
Dokter, tolong jawab. Mama saya bisa sehat lagi kan, dokter?
Pendarahannya sudah sangat menyebar.
Dan tingkat risikonya pun juga sangat besar.
Jadi kemungkinan keberhasilannya hanya
kamu tidak baik
Saja.
Sepertinya Mas Fadil nggak pulang.
Iya, Bu. Soalnya.
Mobil Mas Fadil nggak ada di luar, Bu.
Siti, kamu bilang Bambang, sekarang siapin mobil. Saya mau pergi.
Mana sih Fadil? Berani-beraninya.

Ada apa sih, Ma?
Pagi-pagi udah ribut-ribut kayak begini.
Fadil pakai nggak pulang, Pa. Kita kan nggak tahu dia.

Fadil sama Kamila kan semalam nganterin Bu Farah ke rumah sakit.
Mungkin aja dia menginap di rumah sakit sekarang.
Kalau tidur di rumah sakit.
Kalau tidur di tempat lain,
Misalnya dia tidur di hotel sama Kamila, terus gimana, Pa?
Kok mikirnya sampai ke situ sih, Ma?
Fadil tidak mungkin melakukan hal seperti itu, Ma.
Bu Farah lagi sakit.
Gak mungkin Fadil dan Kamila bersenang-senang.
Mama. Ah, udah deh, Pak. Pokoknya Mama mau nyusul ke rumah sakit sekarang. Ma.
Kenapa selama ini Mama gak pernah cerita ke Mila soal penyakit Mama?
Kenapa Mama menanggung penderitaan?
Mama sendirian.
Kamu yang sabar dan tabah ya.
Mungkin mama kamu sengaja merahasiakan ini semua.
Karena mama kamu nggak mau kamu sedih dan khawatir, Mila.
Tapi bukan begini caranya, Kak.
Kamila nggak bisa ngebayangin selama ini Mama menderita sendirian.
Kamila nggak tahu apa-apa.
Mama harus sembuh ya, Ma.
Mama harus sembuh.